Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto berbicara soal ideologi partainya yang cukup cair sebagai partai tengah.
Ia menegaskan Golkar berideologi nasionalis religius, bukan berhaluan kiri atau kanan.
Hal tersebut disampaikan Airlangga dalam pidato pembukaan Rakernas Golkar 2023 di kantor DPP Golkar Slipi, Jakarta Barat.
Erlangga mengaku Golkar menjadi partai tengah agar bisa terbuka untuk seluruh elemen masyarakat.
Erlangga menambahkan sebagai partai tengah, maka siapa pun yang berkoalisi dengan Golkar akan berada di tengah.
Golkar adalah partai tengah, partai nasionalis religius.
Partai ini bukan berhaluan kiri atau berhaluan kanan.
Ini penting untuk ditegaskan. Sebagai
Partai tengah, siapa pun yang berkoalisi ke Partai Golkar maka akan berada.
Sementara itu, Rapat Kerja Nasional Partai Golkar menegaskan kembali hasil Rapimnas Partai Golkar.
Bahwa akan memberikan mandat penuh kepada Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Untuk menentukan strategi langkah-langkah untuk menentukan calon presiden dari Partai Golkar.

Semua tentang hal yang berkaitan dengan pilpres.
Diserahkan sepenuhnya kepada tukang itu. Dan hal ini kami minta.
Itu disampaikan, dibacakan tadi.

menyatanya oleh tiga puluh dua orang ketua jvp partai golkar